Terima kasih Anda bersama kami di Good Morning.
Ini di depan kita sudah ada kopi ya.
Karena berbicara mengenai kopi nih, salah satu kopi andalan di Indonesia adalah kopi luwak.
Menurut majalah Forbes, kopi luwak merupakan salah satu kopi termahal di dunia.
Iya, memang itu betul sekali ya.
Jadi kopi luwak dari Indonesia itu dikenal di dunia sebagai kopi yang mahal karena juga rasanya sangat enak.
Prosesnya juga kalau Anda cari tahu rumit untuk bisa menghasilkan satu biji dari kopi luwak itu. Rumit dan unik ya.
Hanya masalahnya memang belum banyak yang tahu ya.
Nah, untuk mencicipi satu cangkir kopi luwak asli, pecinta kopi rela mengeluarkan budget lebih dari 1 juta rupiah.
Lalu bagaimana perkembangan kopi luwak Indonesia di tengah isu animal abuse dalam produksi kopi ini di dunia barat?
Dikenal sebagai pioner produksi kopi luwak di dunia sebelum diikuti oleh Malaysia, Thailand, bahkan.
Pada zaman kolonial, kopi luwak hanya bisa dicicipi oleh penguasa Belanda karena rasanya yang eksotis dan langka. Nah, ini yang betina.
Kini, kopi luwak bisa dinikmati setiap saat meski harus membayar cukup mahal.
Di Indonesia, untuk menikmati secangkir kopi luwak harus membayar minimal Rp50.000.
Sedangkan di pasar Eropa, harganya bisa berlipat.
Pasar ekspor kopi luwak pun cukup besar.
Wilayah Asia Pasifik, Timur Tengah, bahkan beberapa negara di Eropa menjadi
Importir utama kopi luwak Indonesia.
Nilai jual kopi yang kental dengan aroma buah-buahan ini pun beragam, tergantung wilayah jualnya.
Terdapat dua jenis kopi luwak yang dipasarkan, yakni kopi luwak liar dengan jumlah yang amat terbatas.
Dan kopi luwak yang ditakarkan dengan produksi yang bisa diukur.
Namun di tengah tingginya permintaan ekspor dan nilai jualnya,
Kopi Luwak Indonesia mengalami permasalahan yang mempengaruhi penjualannya, terutama di pasar dunia barat.
Produsen kopi luwak pun memiliki pekerjaan rumah besar untuk mengembalikan potensi pasar yang bergejolak ini.
Di penangkaran kopi Luwak Cikole ini misalnya,
Beri kopi hanya dijadikan makanan selingan dan luwak dirawat dengan standar yang baik.
Produksi biji kopi luwak pun dibatasi hanya maksimal 300 kg per bulan.
Jumlah ini disesuaikan dengan banyaknya luwak yang dipelihara.
Dari kopi luwak yang ciri khasnya ya itu. Jadi kalau ada orang jual.
Kopi luwak sampai tontonan itu, nah ini yang kadang-kadang ini bener apa enggak gitu ya.
Nah, kalau kami sangat-sangat terbatas, sangat terbatas.
Regulasi ketat atas produksi kopi luwak pun harus diterapkan.
Guna menjaga nama baik kopi luwak Indonesia.
Saya kira itu perlu kita lakukan.
Karena banyak produk dan identitas kita sudah dirampas orang lain ya.
Tentunya kita harus sadar untuk melakukan upaya-upaya proteksi dalam rangka.
Mempertahankan kekayaan kita.
Kopi Luwak Indonesia kini menghadapi tantangan besar.
Tidak hanya akibat ulah oknum penangkar yang mengeksploitasi luwak.
Namun juga dari negara tetangga yang mulai ekspansi produksi kopi luwaknya.
Demi merebut pasar dunia.
Ruli Kurniawan untuk CNN Indonesia.